Aparat kepolisian Polresta Cilacap, Jawa Tengah bergerak cepat menangani kasus
Perundungan pelajar siswa SMPN 2 Cimanggu yang videonya viral di media sosial.
Polisi mengamankan tersangka berinisial MK 15 tahun di rumahnya pada Selasa malam.
Sementara korban berinisial FF 14 tahun menjalani pemeriksaan di Mapolsek Cimanggu.
pada Rabu siang dengan ditemani pihak keluarga.
Keluarga korban meminta agar tersangka dihukum seberat-beratnya.
Pasalnya korban mengalami trauma dan menderita luka-luka.
Untuk sekelas anak SMP, anak sekolah itu kan udah sangat brutal ya Pak.
Jadi saya minta keadilannya aja.
Minta kalau misalkan ada udang-udangnya.
Saya minta untuk dipenjarain aja kalau bisa.
Kalau untuk masalah dari korban sendiri tidak mengetahui.
Mungkin untuk dari.
Pihak pelaku itu kurang tahu juga soalnya.
Sampai detik ini belum ketemu.
Polresta Cilacap sebelumnya mengungkapkan.
Motif tersangka melakukan penganiayaan kepada FF.
Lantaran korban bergabung dengan geng siswa lainnya.
Sementara MK merupakan ketua dari sebuah kelompok siswa.
Satuan Reserse Kriminal Polresta Cilacap mengamankan 5 orang.
Untuk menjalani pemeriksaan.
Dari 5 orang, 2 orang ditetapkan sebagai tersangka.
Dua orang tersebut yakni K 15 tahun dan W 14 tahun.
Yang diduga sebagai pelaku perundungan terhadap adik kelasnya.
Kedua tersangka ini merupakan kakak kelas korban.
Terhadap beberapa orang yang terlibat di dalam video tersebut.
Ada beberapa orang yang kami bawa ke Polresta untuk melakukan pemeriksaan lanjutan.
Jadi 5 orang, 3 orang sementara saksi dan 2 orang yang terduga pelaku sesuai dengan video yang beredar.
Peristiwa perundungan terjadi di lapangan bola voli di Desa Negara Jati, Cimanggu.
Usai pulang sekolah.
Video perundungan ini beredar luas dan menimbulkan kemarahan warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.